Suasana dunia sihir ala Harry Potter pindah ke Singapura.
Ya, Changi, salah satu bandara internasional terbaik dunia.
Mengubah penampilan untuk menyambut musim liburan.
Tahun ini desain dan dekorasi Bandara Changi diubah mirip negeri di film Harry Potter.
Lengkap dengan suasana ala dunia sihir Hogwarts.
Para pengunjung dapat memulai perjalanan ke dunia sihir Harry Potter.
Berpakaian seperti penyihir, serta berlatih membaca mantra.
Dan tentunya menunggangi sapu terbang hingga berlatih bermain Quidditch.
Tak main-main, demi mewujudkan tema A Wizarding World Holiday.
Yang terinspirasi dari seri novel karangan J.K. Rowling ini.
Bandara Changi secara khusus menggandeng Warner Bros. Singapura.
A Wizarding World Holiday at Changi sudah hadir sejak 16 November lalu.
Dan masih akan berlanjut hingga pertengahan Februari.
Kalau tempat yang satu ini pasti tidak asing bagi penggemar Harry Potter ya.
Yap, ini adalah Diagon Alley.
Tempat siswa-siswi Hogwarts membeli peralatan dan buku pelajaran sihir.
Di tempat ini pula, Harry membeli tongkat sihirnya yang pertama.
Yang ternyata memiliki keterikatan.
Dengan penguasa kegelapan Lord Voldemort.
Tapi tentu saja ini bukan Diagon Alley sebenarnya.
Sadar dengan potensi cerita Harry Potter yang mampu membius jutaan orang,
Warner Bros. Selaku pemilik hak cipta film Harry Potter.
Memutuskan mendirikan sebuah museum untuk penggemar Harry Potter dari seluruh dunia.
Di sini, para pengunjung juga dapat melihat dan menikmati Hogwarts Express.
Serta melihat Hogsmeade yang menjadi area refreshing Harry Potter dan kawan-kawan di luar sekolah.
You're inside the real.
Untuk melengkapi pengalaman menjadi bagian dunia Harry Potter,
Para pengunjung juga dapat menikmati butterbeer.
Yang merupakan minuman favorit Harry Potter dan kawan-kawan.
Tidak hanya itu,
Camilan yang ada di dalam film.
Juga bisa dibeli di sini.
Selain tanaman bermain,
Warner Bros. Studio Tour London juga menghadirkan proses pembuatan film-film Harry Potter secara langsung.
Di studio aslinya di London, Inggris.